Layanan ojek berbasis aplikasi milik Uber yang diberi nama Uber Motor resmi hadir di Jakarta hari ini.
Namun sejauh pengamatan cnnindonesia.com, kendaraan dari para mitra Uber Motor belum terlihat di jalan raya.
Uber Motor memberikan layanan serupa dengan GrabBike dan juga Gojek di Jakarta untuk memberi tumpangan kendaraan sepeda motor.
Layanan Uber Motor berada di dalam aplikasi Uber, di mana pengguna dimungkinkan membayar dengan metode tunai atau kartu kredit.
Uber Motor memberi promosi gratis untuk mencicipi layanan ini sampai 11 Juli 2016.
Dengan memasukkan kode Uber Motor J spasi tanda penghubung K kemudian tanda penghubung dan T di dalam aplikasi tersebut.
Pengguna bisa mendapatkan perjalanan gratis sebesar Rp75.000.